Selasa pagi, sejumlah elemen buruh dan mahasiswa kembali turun ke jalan.
Menyuarakan penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Menurut juru bicara Gerakan Buruh Bersama Rakyat Nining Elitos,
Aksi dilakukan bukan untuk menuntut judicial review.
Melainkan mendesak pemerintah mengeluarkan peraturan pengganti undang-undang.
Selain itu, mereka turut mendesak pemerintah menghentikan tindakan represif aparat terhadap massa aksi.
Kami tidak ada upaya untuk bertemu dengan DPR.
Tapi kami menegaskan bahwa sikap politik kami adalah kami tidak percaya dengan partai politik.
Elit politik termasuk kekuasaan hari ini.
Kalau saya maklum, karena Mendikbudnya sendiri aja pebisnis.
Mantan CEO Gojek. Wajar kalau pendidikan hari ini itu dijadikan lahan bisnis.
Aksi ini juga menuntut pemerintah menggratiskan biaya pendidikan selama pandemi.
Selain di Jakarta, aksi serupa turut dilakukan di sejumlah daerah.
Di antaranya Banten, Jawa Barat, dan Sulawesi Selatan. Hari ini.
Aksi yang dilakukan di depan gedung MPR DPR ini diperkirakan diikuti sekitar 300 peserta.
Penyelenggaraan aksi untuk menyuarakan aspirasi di tengah pandemi menuai pro dan kontra.
Karena dikhawatirkan dapat menjadi klaster penyebaran virus corona.
Jadi gini Pak, kalau mengenai sebenarnya kita juga tidak mau turun ke jalan ketika masa pandemi kayak gini. Dengan kawan-kawan.
Jaga jarak, pakai masker.
Tapi kalau melanggar prosedur, terpaksa kami tindak.
Tegas. Tani, bukan cuma.
Kami pertama, aksi kami ini aksi damai. Yang kedua, kami akan mengikuti protokol kesehatan. Itu saja. Ya.
Itu kan kita lihat sementara udah jaga jarak ya.
Kemudian mereka pakai masker.
Dan mereka hanya menyampaikan aspirasi mereka.
Rencananya, massa akan melakukan long march dari gedung MPR DPR ke gedung Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Pihak kepolisian mengerahkan 300 aparat kepolisian di gedung MPR DPR.
Dan 600 aparat kepolisian di depan gedung Kemendikbud.
Bagi para pengendara yang melalui dua gedung tersebut,
Diharapkan dapat mengantisipasi kemacetan yang mungkin terjadi.